Kedatangan Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana di Pasar Seni Sukawati Gianyar.
Disambut meriah warga dengan tari-tarian dan alunan gamelan khas Bali.
Yang dipersembahkan para seniman serta puluhan siswa-siswi SMP dan SMA di Sukawati, Gianyar.
Presiden Joko Widodo melihat langsung hasil revitalisasi Pasar Seni Sukawati yang rampung tahun 2021 silam.
Revitalisasi dimulai sejak 2019 oleh Kementerian PUPR dan menghabiskan dana sekitar 160 miliar rupiah.
Pasar seni ini terdiri dari 3 blok yang masing-masing terdiri dari 4 lantai.
Dan menampung lebih dari 700 pedagang yang menjual beragam barang kerajinan untuk souvenir.
Kita dulu ingat yang lama seperti apa dan sekarang kita lihat yang baru seperti apa.
Pasar ini dari yang A, B, dan C menghabiskan anggaran.

Tetapi kalau saya lihat tadi ke dalam, memang perubahannya sangat sangat drastis sekali.
Penataan barang, penataan dari produk-produk yang dihasilkan oleh para seniman, dari UMKM yang ada di Bali.
Semuanya ditampung di sini dan inilah pasar.
Rakyat yang kita harapkan gaungnya Pasar Sukowati ini akan semakin baik ke depannya.
PPKM telah dicabut di akhir Desember tahun lalu.
Kita harapkan turis-turis akan semakin banyak ke Pulau Dewata, ke Pulau Bali.
Para pedagang berharap kunjungan presiden bisa berdampak.

Bangga sekali Presiden udah berkunjung ke Pasar Seni.
Kami para pedagang merasa bangga, sangat-sangat bangga beliau sudah mau berkunjung ke Pasar Seni.
Meresmikan pasar seninya.
Mudah-mudahan ke depannya lebih maju.
Kami sangat berbahagia sekali karena selama dia jadi presiden, baru kali ini dapat bersalam sama.
Bapak. Oh, Bapak sudah sama tadi ya.
Ya.
Senang ya Pak ya?
Semua.
Dengan dibangunnya pasar seni ini, kami sangat berbahagia sekali.
Kunjungan Presiden Joko Widodo ke Gianyar, Bali merupakan bagian dari serangkaian kunjungan kerja ke beberapa kabupaten lain di Bali.
Seperti Singaraja, Tabanan, dan Kabupaten Jembrana.
Tim Liputan CNN Indonesia, Gianyar, Bali.